Ayo tangkep, tangkep. Halo pemirsa. Wah, biasanya kan weekend getaway kita mulai dari pagi sampai siang atau sore.
Nah, hari ini spesial, kita mulai dari sore hari, kemudian malam, pagi baru kita banyak kegiatan.
Karena apa? Saya sama keluarga lagi camping, camping-camping cantik, lihat dong tendanya, cantik.
Banget ya, tepatnya di Araya Country Club, adanya di Lembang, di Kabupaten Bandung Barat.
Tenda-tenda kualitas premium tempat saya dan rombongan bermalam sudah siap sebelum.
Saya tiba. Lengkap dengan hidangan welcome drink pelepas lapar dan dahaga setelah 3
Jam perjalanan dari ibu kota. Tipe ini cukup untuk 1 sampai 2 orang, minimalis tapi tetap terasa.
Hangat di dalam karena anti air dan tahan angin. Ini tenda Ken dengan kapasitas 2.
Orang. Double layer dengan tutupan panjang di bagian depan memungkinkan kita untuk duduk.
Bersantai seolah punya teras. Nah, ini dia tenda saya. Model glamping alias glamour camping, bergaya.
Indian berbentuk piramid. Tenda ini lebih luas, bisa diisi 3 sampai 4 orang. Sebagai alas
Tidur, disediakan single bed lengkap dengan selimut di semua tenda yang lebih nyaman layaknya di hotel.
Picnic in bubble. Nah, ini solusi di saat seperti bulan sekarang lagi musim hujan kan. Jadi selama
Hujan tetap bisa piknik karena pikniknya itu di dalam tenda transparan. Jadi walaupun di tenda.
View di luar tetap kelihatan seperti itu gitu.
Berganti malam, langit cerah, bintang bermunculan. Udara di Lembang terasa makin dingin meski tanpa embusan angin. Tapi kegiatan makan bersama sambil barbekyuan otomatis membuat hangat kebersamaan. Belum lagi nasi timbel dengan deretan lauk pauk seperti ayam goreng, tahu tempe, dan sambal. Wih, dijamin bikin perut kenyang, hati senang, anti masuk angin.
Bermain-main dekat api unggun seperti ini jadi pengalaman pertama dan langka untuk.
Keluarga, utamanya anak saya. Ada juga tumpukan jagung manis siap dibakar sesaat setelah api.
Mengecil. Dames pun antusias oles-oles mentega sebelum jagung dipanggang. Akhirnya malam ini kami
Tutup dengan sedikit mengantuk, menikmati jagung bakar hangat sambil nonton bareng kartun kesayangan di.
Tenda yang didesain khusus. Saatnya tidur, karena aktivitas lain menunggu pada pagi hari. Good morning.
Dames gimana boboknya semalam?
Enak? Enak. Dingin nggak? Enggak. Enggak. Pakai selimut ya? Dame suka camping?
Menjelang pagi, kabut menyelimuti sejauh mata memandang. Udara lebih dingin hingga
Derajat Celcius. Halo, good morning pemirsa. Wah, ini adalah pagi yang sebenarnya ya. Kemarin
Kita sudah melewati hari bermalam di sini. Gimana, Pak? Bobonya enak gak?
Dingin ya memang. Tapi anak saya menikmatinya tuh dia di belakang. Sekarang kita waktunya sarapan.
Dulu. Ini baru yang namanya breakfast with a view. Ada dua menu sarapan. Pertama, nasi goreng dengan
Telur ceplok, kerupuk, dan lalapan. Sajian pada umumnya dan mayoritas anak-anak suka.
Chicken pot pie, sejenis zupa sup dengan puff pastry. Kuahnya creamy, kental, dan gurih berisi.
Jagung pipil, wortel, dan daging ayam dadu. Rasanya cocok untuk menghangatkan tubuh.
Tidak sekedar berwisata, di sini juga menawarkan paket latihan berkuda dengan biaya

kalau pakai sih sebenarnya santai aja ya penting bisa berkuda dengan biaya dua puluh juta rupiah per empat puluh jam
Nggak keringetan aja. Oke. Yang paling penting tuh di sini, ini tuh kaki harus di sini dan
Karena kita tuh makainya buat stabilitas tuh di kaki. Oke. Jadi pantat tuh ya udah stay aja gitu loh. Oh.
Yang paling penting itu dari ke kaki, ke betis, sampai ke paha. Jadi untuk dia gerakan gininya pas lagi jalan atau Oh.
Trotting. Berarti pemilihan sepatu penting dong ya? Pemilihan sepatu sangat penting sebenarnya. Oke, apa yang seharusnya

Jujur, deg-degan, jadi ekspresi muka nggak bisa.
Santai. Perlahan, belajar berdiri dan duduk kembali dengan tumpuan telapak kaki. Ini berguna.
Untuk mengimbangi gerak kuda saat berjalan dan berlari. Pastikan juga paha mengapit pelana dan
Setelah hampir satu jam kenalan sama Clover, paling tidak kami sudah agak akrab.
Ya, anak saya pun penasaran ingin naik kuda, sedikit berkeliling dan mengendalikan kuda sendiri. Gimana?
Ambu, kayak Wonder Woman kan, Dek? Semakin siang, udara berubah menjadi sedikit hangat. Matahari pun
Mengeringkan embun di seluruh area. Setelah lelah dengan beragam kegiatan, kami pilih piknik sebagai
Penutup. Dekorasi dan pilihan menu disiapkan pengelola. Ada beragam camilan kue.
Kering, marshmallow, dan jus. Kalau mau beramai-ramai, ada juga pilihan lain seperti palette set dengan setting meja dan beanbag warna-warni, atau dining set dengan meja panjang dan jajaran menu yang terkesan lebih formal. Semuanya cocok jadi background untuk foto atau sekadar wifi seperti kami.
semuanya cocok jadi background untuk foto atau sekadar wifi seperti kami

Yang bagus banget buat perkembangannya dia.
Kira-kira kita nanti ke mana lagi ya dibikin getaway selanjutnya?
Kalau sekarang kita pamit dulu ya.
Dadah, sampai ketemu lagi di Weekend Getaway berikutnya.